Alhamdulillah, hitungannya adalah 57% lawan 42. Ya.
Ada komanya sekian.
Saudara-saudara sekalian, berapa bulan yang lalu.
3 September kita mulai di tempat ini dan hari ini kita juga di sini.
Saya mendapat kehormatan untuk mengucapkan selamat kepada Saudara Anies Rashid Baswedan.
Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Ini kemenangan seluruh rakyat Jakarta, ini kemenangan demokrasi.
Dan kita tentunya tidak lepas dari dukungan tokoh-tokoh nasional.
Yang mendorong Anies Sandi, Presiden PKS, Pak Sohibul Iman.
Ketua Umum PAN, Pak Sukri Hasan.
Ketua Umum Perindo Pak Haritanu Sudibyo.
Tokoh nasional, ya, pemimpin Bapak Reformasi kita, Pak.
Yang punya gelar khusus Ayatollah Indonesia.
Kita ini semua murid-muridnya beliau. Ya.
Kemudian juga yang tidak kalah penting, ini.
Ini mentornya, mentornya.
Mentor, mentornya Pak Sandi, mentornya Pak Anies.
Mentor saya juga.
Pak Aburizal Bakrie.
Kemudian banyak tokoh, ada lagi nih generasi muda ini.

Mardani Alisera. Ah, ini Panglima pemenangan. Katanya sampai 2019. Ah, jangan, masih.
Lama. Masih lama, masih lama. Kemudian tak kalah penting adalah Saudara Fuad Masyur.
Ya, Fuad Maktur. Kemudian Pak Hashim Djojohadikusumo yang kebetulan adik saya, kebetulan aja.
Ya, banyak tokoh-tokoh semua di sini. Kemudian mana Pak Roma nggak ada di sini? Oh, belum.
Datang ya Pak Rhoma Irama dari Partai Idaman, Sekjen Gerindra.
Ahmad Muzani, Fadli Zon. Fadli Zon jabatan baru adalah penyair. Kemudian tokoh buruh Rusdi.
Banyak semua, Sekjen PAN ada, Gubernur Bengkulu, Bangka Belitung.
Sekjen PKS. Ya, saya kira Sekjen PAN, Pak.
Sekjen PAN, Pak Edi Parno.
Wakil Ketua DPD yang sah.
Kita yang sah di sini semuanya.
HKTI yang sah juga.
Pak Edi. Saya kira demikian, saudara. Ya, saya ingin ucapkan terima kasih kepada pemerintah Republik Indonesia.
Yang telah menyelenggarakan pemerintahan sehingga kita bisa.
Mewujudkan demokrasi yang baik. Terima kasih kepada KPU dan KPUD yang bertanggung jawab.
Kita berterima kasih kepada semua aparat, ya, kepada kepolisian.
Terutama rakyat Jakarta.
Dan mereka yang.
Banyak nyumbang sembako.
Kita juga terima kasih.
Kalau bisa jangan berhenti.
Hasil akhir masih kita tunggu.
Ini sebuah fase.
Perjalanan masih panjang.
Ikhtiar yang kita lakukan.
Bukan sekedar untuk pemenangan.
Di dalam pilkada.
Ikhtiar kita yang sesungguhnya adalah.
Mengembalikan dan menghadirkan keadilan.
Bagi warga Jakarta.
Satu perjalanan menuju.
Adalah kita akan terus.
Dan itu artinya.
Masalah-masalah yang sekarang.
Sedang berada di menimpa Jakarta.
Ketimpangan dan lain-lain.
Dan komitmen kita.
Jakarta adalah kota yang paling bineka.
Kita berkomitmen untuk menjaga.
Kebinekaan di Jakarta.
Dan kita berkomitmen.
Bukan hanya menjaga kebinekaan.
Tapi memperjuangkan persatuan di Jakarta.
Kita ingin merayakan kebinekaan.
Dan merayakan persatuan.
Pada saat yang bersamaan.
Kita akan terus bersahabat.
Kita akan terus berteman.
Pak Basuki, Pak Jarod.
Adalah putra terbaik bangsa Indonesia.
Yang sudah mengabdi.
Dan kita akan terus bekerja sama.
Meneruskan pengabdian bagi Indonesia.
Kita akan terus kerjakan.
Karena ini bukan ujung sebuah pengabdian.
Kita masih panjang perjalanannya.
Dan insya Allah kita akan kerjasama terus dengan semua. Nanti, ojo gege mongso, Mbak, katanya. Oke, cukup. Terima kasih. Iya. Singkat aja. Salam.
Jarot, dan insya Allah komunikasi kita akan terbangun dengan baik.
Ini yang ingin kita sampaikan, kita semua bersahabat, Jakarta bersatu.
Mari kita rajut kembali kebersamaan kita.
Kita lupakan bulan-bulan yang lalu, kita tatap 5 tahun penuh kejayaan untuk Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari sini paslon dan partai-partai pendukung akan menuju ke DPP Partai Gerindra untuk menemui.
Ya, itu tadi deklarasi kemenangan bisa dikatakan seperti itu dari hasil program hitung cepat. Para relawan, tim pemenangan, dan semua komponen yang terlibat dalam pemenangan ini.
Ataupun juga quick count dari sejumlah lembaga survei yang memang seluruhnya menyatakan.
Jika pasangan Anies Sandi ini memenangkan Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.